Kementerian Badan Usaha Milik Negara atau BUMN akan fokus dalam merger sejumlah perusahaan.
Menteri BUMN Erick Thohir mengaku dari 41 perusahaan yang ada,
Akan dipangkas menjadi 30 perusahaan yang bekerja di 12 klaster.
Erick Thohir menyebut selama ini terlalu banyak BUMN yang bergerak di bidang yang sama.
Seperti Angkasa Pura 1 dan 2.
Meski demikian, Erick Thohir juga mengaku merger antara Angkasa Pura I dan II.
Masih dalam tahap penghitungan prospek.
Erick Thohir menambahkan dirinya akan terus mendorong upaya-upaya merger Angkasa Pura.
Erick juga meyakinkan merger ini dilakukan untuk mengurangi kompetisi antara BUMN.
Dalam satu sektor industri yang sama.
Meski merger dilakukan, pengurangan pegawai belum tentu dilakukan.
Erick mencontohkan merger antara Damri dengan Perum PPD.
Yang dilakukan dengan penghitungan yang mendetail.